Para buruh dari beberapa perwakilan serikat pekerja di Brebes menemui Bupati Iza Priyanti.
Mereka menuntut pihak Pemkab agar mengusulkan kenaikan upah minimum kabupaten sebesar 25%.
Ada 6 wakil serikat buruh dari beberapa perusahaan yang ikut dalam pertemuan tersebut.
Mereka sepakat agar UMK 2022 naik 25% dari UMK sekarang yang sebesar 1,86 juta rupiah per bulan.
Alasan kenaikan yang disampaikan buruh adalah UMK sekarang sudah tidak cukup untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari para buruh dan keluarganya.
Terlebih bagi buruh yang berasal dari luar daerah harus mengeluarkan biaya ekstra untuk membayar kos atau kontrak rumah.
Kita sebagai pekerja, tujuan utamanya mensejahterakan pekerja beserta keluarganya.
Tapi dengan UMK kita yang kecil, kita nggak bisa mensejahterakan keluarga.
Buat kesejahteraan diri sendiri aja kita masih belum mampu.
Mas, tuntutan.
Tuntutannya berapa persen, Mas?
Kita meminta tuntutan buat merekomendasikan ke provinsi, kita meminta 25% dari UMK sekarang.
Bupati berjanji akan meneruskan tuntutan para buruh tersebut sehingga besaran UMK di Brebes akan naik sesuai dengan harapan buruh.
Nah, saya bilang kalian bikin surat, nanti suratnya dibikin dikirim kepada.
Kepala Disperinaker. Nanti Kepala
Kasih kepada BPS Cabang Kabupaten Kudus yang nanti akan merumuskan, yang nanti hasilnya tanggal 5 akan dikirim tadi ke.

Ya, nanti semoga harapannya ada kenaikan yang lebih meningkat.
Besaran tuntutan kenaikan 25% menurut para buruh tidak akan memberatkan perusahaan karena besaran kenaikan yang diminta dinilai tidak terlalu tinggi.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.